Serta Menteri Muda Perdagangan era Presiden Soeharto.
Long time no see. Oh my God.
Terakhir saya wawancara Prof. Derajat itu rasanya 23 tahun yang lalu, Prof.
Kalau nggak 2000, 2001 lah.
Tapi kan mensyukuri pasang surut kehidupan.
Begitulah ya, kehidupan memang seperti itu ya.
Kalau pasang terus kan nggak acu juga gitu ya. Kurang asik ya, Prof.
Tapi nanti Agustus nanti menjadi 18.
Saya merasa terhormat sekali Prof. Drajat bisa datang ke Kompas TV.
Berbincang di program Rosi.
Rasanya penting untuk mendengar pengalaman Profesor Sudrajat Djiwandono.
Sebagai seorang peneliti malang melintang di Bappenas.
Menjadi asisten atau staf khusus.
Seorang begawan ekonomi, Profesor Sumitro Djojohadikusumo.
Lalu menjadi menteri muda.
Dan kemudian menjadi Gubernur Bank Indonesia.
Tapi kenapa waktu itu Prof.
Lama tidak ada di Indonesia.
Maaf, ceritanya panjang ya.
Memang ya itu tadilah.
Saya menjadi Gubernur Bank Indonesia.
Perkembangan yang sedang bergejolak pada waktu itu.
Dan ini yang menyebabkan ya.
Harus putar otak, boleh dikatakan berapa bulan gitu.
Hampir tidur di kantor sebetulnya.
Bersama dengan teman-teman dekat.
Merembet ke negara tetangga ya, bahkan Singapore dollar yang lebih kuat dari kita juga terkena.
Ringgit Malaysia, dan tentu saja rupiah. Kita dalam beberapa bulan rupiah terdepresiasi beberapa puluh.
Jadi ya sebagai gubernur bank sentral memang sangat grogi rasanya karena melihat deflasi.
Penurunan dari cadangan yang kita miliki, padahal salah satu amanah yang harus dipegang.
Oleh Bank Indonesia adalah mengelola cadangan devisa negara tersebut. Itulah yang.
Dan perlu diingat, maaf Prof, perlu diingat pada waktu itu Bank Sentral masih di bawah pemerintah ya.
Prof? Nah, iya benar bahwa pada waktu itu benar Bank Sentral belum mempunyai status.
yang tersebut yang tersebut yang tersebut yang tersebut yang tersebut yang tersebut yang tersebut
Status independen baru diperoleh pada waktu kepresidenannya dari Bapak Profesor Habibie ya. Sebelum
Itu masih nggak ada. Karena itu gubernur bank sentral juga diberi jabatan sebagai menteri.
Negara. Nah, karena di dalam sistem kabinet yang presidensial, presiden boleh mengangkat atau
Anggota kabinetnya sebagai pembantu presiden, pembantu perdana menteri, maka rupanya apa yang
Saya lakukan bersama teman untuk menyelamatkan perbankan kita. Bank yang jelek artinya yang
Yang kapitalnya kurang dari persyaratan harus kita tutup.
Kayaknya seperti itu. Memang tidak pernah dikatakan secara resmi.
Ini Pak Harto ngomong langsung ke Prof Derajat.
Saya dipanggil hanya berdua seperti ini.
Sudah bekerja, tetapi saya sedang menyusun kabinet dan saya akan mengganti saudara.
Itu aja yang jadi ya saya tidak hanya sopan santunnya, tapi memang saya merasa beruntung diberi kesempatan yang demikian besar.
Memimpin Bank Indonesia di tengah krisis yang tak pernah terjadi sepanjang sejarah Republik, Prof.
Saya mengatakan saya juga terima kasih telah dipercaya.
Demikian lama untuk membantu Bapak gitu. Dan saya masih mengatakan, saya mohon maaf bahwa masalah masih belum selesai.
Bahkan pada waktu itu demonstran pun mengancam untuk berkemah di halaman Bank Indonesia gitu ya.
Tapi bagi saya sendiri ya sedih ya sedih ya.
Karena diberhentikan dari jabatan yang saya sangat menyenangi dalam arti it's my field gitu ya.
Saya ini orang dididik secara formal sebagai dokter di dalam moneter, dan kepekerjaan Bank Indonesia itu sangat erat kaitannya dengan permasalahan ini.
Saya merasa tahu kok.
Dan pada waktu itu situasinya Bapak memutuskan sesuatu yang baik untuk
Menjaga ekonomi Indonesia dari kejatuhan yang lebih dalam lagi. Sebetulnya begitu.
Anything yang kita inginkan mesti ada biayanya.
Nah, saya menganggap ini sebetulnya biaya.
Bahwa bank yang jelek harus ditutup gitu.
Tapi kalau tidak ditutup, kerugiannya akan lebih besar lagi.
Jadi benar dong, Prof Derajat.
Apa kasak kusuk orang ketika Prof Derajat itu diberhentikan oleh Presiden Soeharto sebelum masa jabatan berakhir. Berapa minggu?
Kasak kusuknya pada waktu itu karena Prof. Derajat sebagai gubernur BI waktu itu menutup bank-bank yang dianggap bermasalah dan itu kebetulan milik keluarga Presiden Soeharto.
Ya, itu ada, saya kira ada benarnya.
Hanya juga Pak Harto memang seorang politikus yang ulung ya.
Ya, secara resminya nggak pernah mengatakan itu ya.
Karena beliau juga memang setuju dengan apa yang saya lakukan.
Keputusan saya itu tidak dirubah.
Hanya saya diberhentikan gitu ya.
Jadi ya sebenarnya kalau ditanya lebih lanjut, ya kenapa diberhentikan, ya nggak ada alasannya sebetulnya.
Saya membaca di bukunya Prof. Drajat, sebenarnya ini penghargaan yang lumayan agak jarang karena dari menteri muda ke gubernur bank sentral.
Tapi justru pada saat puncak karir, Prof bisa dibilang tidak dapat menamatkannya sebagai
Dengan menamatkannya dengan apa sebagai titik terakhir.
Dianggap pahlawan gitu, kok ini orang kok berani melawan Pak Harto, padahal saya bukannya maksud melawan siapa-siapa gitu ya.
I'm just trying to be professional and I did do it professionally gitu ya. Sampai sekarang saya masih merasa yang saya lakukan itu bisa saya pertanggungjawabkan.
Tetapi ya ada yang marah, ya udah, saya harus menerima konsekuensi dari tindakan saya.
Mula-mula saya selama hampir 3 bulan itu diundang ke banyak universitas oleh dewan-dewan.

Selain Fakultas Ekonomi UI. Rumah saya sendiri UI, begitu masuk semua orang tepuk tangan nggak karuan gitu.
Tapi sama aja di Diponegoro, di Erlangga, di mana-mana seperti itulah.
Saya, Profesor Sumitro yang juga veteran di dalam soal apa ya, melawan bos gitu ya.
Beliau dulu harus lari dari Indonesia pada waktu berbeda pendapat dengan Bung Karno.
Jadi beliau juga bilang sama saya, oke, sekarang setelah ini semua kamu pergi.
Kalau beliau nggak apa-apa.
Tapi kalau kamu nyupir mobil ditabrak kurang bagaimana gitu.
Karena Prof Derajat mengajar menjadi dosen di Harvard ya.
Ini kampusnya kalau anak sekarang bilang bukan kampus kaleng-kaleng.
Prof tetap secara akademik dia sungguh dihormati.
Lembaga-lembaga pendidikan internasional.
Saya mempunyai semacam passion ya untuk mengajar.
Karena itu juga pada waktu lari akhirnya diterima di Harvard, di
Prof. Jeffrey Sachs yang teman baik saya.
Beliau yang mengatakan just work here.
Jadi saya di situ saya menulis buku.
Sekali-sekali diundang ke Fakultas Ekonomi, ke Business School untuk memberikan kuliah tamu.
Pada akhirnya menerbitkan buku.
Mengelola Bank Indonesia di masa krisis.
Dan bergulat dengan krisis.
Diterbitkan oleh apa ya, penerbit dari Sinar Harapan.
Orang lihatnya mantan menteri zaman Orde Baru.
Tetapi saya mendengar banyak kesaksian.
Termasuk dari muridnya Prof. Derajat.
Makan juga di kantin.
Waktu rumah saya digeledah oleh orang-orang KPK.
Sebenarnya ini melanggar aturan.
Saya daripada ngeluh-ngeluh.
Karena biar saya berhari-hari dipanggil di kantor KPK.
Tapi hari itu dibilangin.
Saya pulang ke rumah.
Karena orang-orang KPK mau datang.
Rumah saya didatengin 16 penyidik.
Terus ada satu orang yang dekat saya.
Saya suruh ngaku apa lagi sih, Pak?
Tetapi wartawan yang ngikutin itu.
Banyak yang ngelewatin rumah saya.
Mereka harapannya melihat rumah gede gitu kan.
I almost like take it with pride gitu ya.
Pak Derajat, kita bercerita bisa sambil tertawa.
Pasti pada waktu Pak Derajat mengalami itu.
Dedikasi yang selama ini diganjar dengan kejaksaan.
Padahal waktu itu hanya sebagai saksi.
Dan Memang. Seberapa buruk mimpi itu pernah ada, Pak?
Yang saya tuh merasanya adalah.
Saya betul-betul tidak pernah merasa bersalah.
Saya merasa mempraktekkan ilmu yang saya tahu.
Kok harus menderita kayak gini?
My faith yang memperkuat saya.
Seandainya saya tidak punya fans ya.
Mungkin saya udah bunuh diri gitu loh.
Pressure yang luar biasa besarnya.
Saya diperlakukan seperti itu.
Yang anak yang paling kecil pun harus lari.
Jadi memang pada tahun
Kalau tadi saya ingin mengulang apa yang Prof.
Derajat katakan di tahun 98 itu.
Jadi a lot of things happen and.

That is very true. Ya, ya.
Ibu Bianti dan Pak Prabowo masih.
Melihat itu bagaimana menantu dan.